Menkominfo Budi Arie Setiadi mendatangi Kejagung pada Senin siang.
Budi Arie bertemu Jaksa Agung dengan Burhanuddin untuk membahas kelanjutan proyek BTS 4G Kominfo.
Budi Arie bertemu dengan Jaksa Agung untuk silaturahmi karena ia baru dilantik minggu lalu oleh Presiden Joko Widodo.
Selain itu, Budi Arie juga membahas kelanjutan proyek BTS 4G Kominfo yang akan dilanjutkan olehnya.
Kapus Penkum Kejagung Ketut Sumedana mengatakan silaturahmi ini juga sebagai bentuk percepatan proyek pembangunan BTS 4G yang menjadi tugas utama dari Presiden.
Kalau Menko Info memang sama tim kementerian itu dalam rangka audiensi dan silaturahmi terkait dengan pendampingan dan pengawalan percepatan pembangunan BTS 4G.
Kalau untuk Kemenpo di gedung utama.
Karena di audiensi langsung dengan Pak Jaksa Agung dan jajaran.
Soal BTS.
rencananya jam dua belas
12.
Silaturahmi dan mendorong percepatan sebagaimana perintah Presiden ya terkait dengan tadi proyek-proyek strategis nasional yang ada di Kemenko.
Nah, ini belum.
Nanti kan BTS tadi terkait dengan Kominfo tadi ya.
Termasuk itu yang akan dibahas dalam pertemuan dengan Pak Jaksa Agung.
Bagaimana proyek strategi nasional BTS ini bisa dilakukan pengawalan dan pendampingan.